Banyak banget ini Kang belanjaannya.
Saya tadi sukanya yang warna pink.
Kamu tenang aja.
Pasti saya teh pilihin yang terbagus buat kamu, Nin.
Eh, kamu mau ngapain?
Min, kamu teh penasehat spiritual.
Kalau mau nyobain baju.
Di sana di kamar, ayo.
Nah, bagus, Nin.
Siapa dulu yang milihinnya?
Selera Kang Idan teh memang bagus.
Jadi aromanya teh lebih teduh, Nin.
Dipakainya juga enak kan?
Apalagi, Kum? Bapak baca aja. Eh, sini.

Nggak ngerti, Kum. Aneh. Cara
Sekarang maunya kamu apa?
Bapak kok belain Esi?
Bela apanya, Kum?
Kok Bapak nyalahin aku?
Jadi kayak punya anak perempuan.
Ngobrol, kasihan. Dia pasti.
Ngobrol. Perempuan biasanya.

Lebih bisa menyimpan rahasia.
impep itu tapi pander
Besok datangnya agak pagian ya, Kang Asep.
Kalau gitu saya duluan ya.
Pasti istrinya Asep sedang tidak mengirimin uang.
Iya, Pak Saum.
Mereka akan giat bekerja justru kalau sedang berantem.
Tapi nanti kalau sudah akur.
Gak pesan itu.
Masih ada, Mang Ocat?
Iya, masih ada.
Ya kalau gitu saya jalan dulu atuh.